Tentunya hal ini akan berdampak pada bunga kredit pemilikan rumah atau KPR Anda.
Lantas apa sebenarnya KPR itu? Saya akan mengulasnya untuk Anda.
Mari kita lihat bersama apa itu KPR.
Kita mengenal dulu KPR adalah fasilitas kredit yang diberikan oleh perbankan perorangan.
Untuk membeli atau memperbaiki rumah.
Dan kita tahu nasabah juga dapat mencicil rumah dalam jangka waktu tertentu dengan besaran bunga yang sesuai perjanjian.
Biasanya ini KPR ini dipakai oleh mereka yang ingin membeli rumah namun belum memiliki uang tunai yang cukup atau membeli secara cash.
Jadi kalau misalnya Anda tidak mempunyai uang tunai yang cukup, Anda bisa DP dulu lalu memakai KPR ini untuk melunasi rumah impian Anda.
Nah, selanjutnya ini ada.
Dua jenis KPR kita bahas bersama. Yang pertama adalah kredit subsidi.
Ini adalah kredit yang diperuntukkan kepada masyarakat yang berpenghasilan menengah ke bawah.
Dan yang kedua adalah kredit non subsidi.
Ini adalah kredit yang diperuntukkan bagi seluruh masyarakat.
Dan kita akan lihat bersama bagaimana cara kerjanya KPR dan suku bunga dasar kredit.
Kita lihat bersama kalau misalnya kita lihat ada beberapa bank-bank besar saat ini SDBK-nya berada.
Dan SDBK ini sebenarnya digunakan sebagai dasar penetapan suku bunga kredit yang akan dikenakan oleh bank kepada nasabah.
Kita lihat memang ada beberapa SDBK ini, tapi tidak perlu terlalu khawatir.
dan sdbk ini sebenarnya digunakan sebagai dasar penetapan suku bunga kredit yang akan dikenakan oleh bank kepada nasabah
Melihat bagaimana kebijakan bank masing-masing.
Jadi SDBK ini hanya sebagai dasar dan acuannya.
Jadi jangan heran ya dan bingung jika bunga kredit yang sampai ke nasabah belum tentu sama alias berbeda dengan SPDK yang dicantumkan bank.
SBDK ini juga belum memperhitungkan komponen estimasi premi resiko yang besarnya tergantung dari penilaian bank terhadap resiko masing-masing debitur atau kelompok debitur.
Dan kita lihat lagi bersama.
Terkait dengan fixed dan juga floating rate.
Ini kita harus mengetahuinya karena ini adalah dasar pengetahuan Anda untuk nanti bernegosiasi dengan bank.
Yang pertama adalah suku bunga yang bersifat tetap mengacu pada pokok utang awal.
Dan yang kedua adalah floating rate.
Ini adalah suku bunga yang bersifat tidak tetap bergantung pada suku bunga acuan dari Bank Indonesia.
Kita akan kasih Anda satu contoh.
Misalnya, kalau misalnya kita pinjam uang dengan bank dengan fixed rate dan tenor.
Dan tiap bulan Anda akan mencicil untuk membayar ke bank misalnya 5 juta per bulan.
Dan nominal ini Anda akan berlaku selama masa tenor tersebut.
Kemudian ada yang namanya floating rate.
Dan floating rate ini bersifat tidak tetap dan mengikuti pergerakan suku bunga acuan Bank Indonesia.
misalnya anda mencicil sebuah rumah selama lima belas tahun
Dan di tahun pertama hingga ketiga KPR-nya cicilannya misalnya 2 juta tiap bulan.
Nah, sisanya 12 tahun berikutnya cicilannya bisa bertambah sesuai dengan kenaikan suku bunga acuan Bank Indonesia.
Jadi cicilan Anda tentunya akan bertambah.
Itulah tadi istilah yang perlu Anda ketahui mengenai kredit perumahan rakyat.